Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil Senin siang mengumumkan 5 daerah di Jawa Barat.
Ia masuk kategori zona merah penularan COVID-19 berdasarkan evaluasi tim gugus tugas pada pekan ini.
Dari kelima daerah tersebut, tiga di antaranya masuk wilayah Bodebek, yakni Kota Bogor, Depok, dan Kabupaten Bekasi.
Sementara dua lainnya kota dan Kabupaten Cirebon.
Dalam kesempatan yang sama, Emil mengatakan ekspor Jabar mengalami peningkatan.
Bahkan menjadi yang tertinggi di Indonesia.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik periode Januari hingga Agustus 2020.
Jawa Barat menyumbang 16,28% atau 16,79 miliar dolar Amerika Serikat terhadap ekspor nasional.
Disusul Jawa Timur sebesar 12,95% dan Kalimantan Timur sebesar 8,44%.
Kota Bogor, kemudian Kabupaten Bekasi, kemudian Kota Depok, kemudian dua-duanya adalah kota dan Kabupaten Cirebon.